Nama Sri Mulyani mulai dikenal di dunia ketika tahun 2000.
Ia menjabat sebagai Direktur Eksekutif IMF mewakili 12 negara di Asia Tenggara.
Pada pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, beberapa kali Sri Mulyani ditunjuk sebagai menteri.
Di antaranya Menteri Keuangan, Menteri Koordinator Bidang Ekonomi, dan Menteri Negara Perencanaan Pembangunan Nasional.
Merangkap Kepala Bappenas.
Ia pernah dinobatkan sebagai Menteri Keuangan terbaik di Asia oleh majalah Emergency Market pada tahun 2006.
Ia juga terpilih sebagai perempuan paling berpengaruh ke-23 di dunia versi majalah Forbes pada tahun 2008.
Pada tahun 2010, Sri Mulyani menerima tawaran sebagai Direktur Pelaksana Bank Dunia.
Meski pada tahun 2016 ia melepaskan jabatan itu karena Presiden Joko Widodo menunjuknya kembali sebagai Menteri Keuangan.
Sebelum menjadi Menteri Sosial, Khofifah Indar Parawansa adalah seorang politisi.
Namanya mulai muncul ketika membacakan pidato pernyataan sikap fraksi Persatuan Pembangunan dalam sidang umum MPR tahun 19.
Saat itu, pidato Khofifah dianggap sangat berani karena mengkritisi pemerintahan Orde Baru.
Artinya tingkat kemampuan untuk bisa survive perempuan itu ternyata lebih kuat daripada laki-laki.
Dari berbagai ujian, dari berbagai mungkin penderitaan yang dialami perempuan.
Ternyata perempuan memiliki tingkat survivabilitas lebih baik.
Sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan, Susi Pudjiastuti dikenal sebagai menteri perempuan yang eksentrik.
Sejumlah kebijakannya sering dibilang berani.
Di antaranya meledakan kapal-kapal asing yang mencuri ikan di perairan Indonesia.
Meski pendidikannya tidak begitu tinggi, bahkan tidak lulus SMA.
Susi sukses di bidang usaha.
Sebelum menjadi menteri, ia memiliki sejumlah perusahaan.
Di antaranya distributor ternak dan perikanan, serta memiliki perusahaan dan sekolah penerbangan.
Ia menerima banyak penghargaan.
Di antaranya dari APEC sebagai sosok yang berpengaruh di bidang ekonomi pada tahun 2009.
Dan dari WWF pada tahun 2016 sebagai tokoh yang dianggap memajukan bidang perikanan dan pelestarian alam laut.
Julung Sintawati, CNN Indonesia.